Ya, pemerintah melalui Kementerian Agama memutuskan untuk menunda pelaksanaan umrah yang seharusnya dilakukan pada pekan ini.
Ancaman merebaknya varian Omikron menjadi alasan utama penundaan umroh dilakukan.
Lalu kapan pemerintah akan melaksanakan ibadah umroh?
Saya akan tanyakan langsung ke Dirjen Penyelenggaraan Haji dan juga Umroh Kementerian Agama Republik Indonesia, Prof. Hilman Latief.
Prof Hilman, selamat malam. Assalamualaikum, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Rehat. Baik, saya.
Baik, terima kasih Prof sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Kita bicara soal kebijakan pemerintah lewat Kementerian Agama untuk menunda kembali umroh yang sebetulnya sudah di ujung pelaksanaan ini ya, Prof.
Harusnya pekan ini kemudian berangkat, tapi karena varian Omikron kemudian ditunda kembali.
Tapi penundaan ini sudah berdasarkan kajian secara menyeluruh, Prof, bahwa datanya juga sudah dilihat bahwa memang ada ancaman yang sangat besar jika memberangkatkan jemaah umroh pada tahun ini.
Ya, terima kasih. Jadi kita berdasarkan beberapa informasi dan perkembangan terakhir yang ada di Indonesia, termasuk juga terkait dengan kebijakan pemerintah.
Sebagaimana disampaikan oleh Presiden, kita disarankan ya untuk para pejabat tidak pergi ke luar negeri dan untuk masyarakat umum menahan diri.
Sampai setidaknya awal tahun depan dan situasi cukup terkendali atau terpahami betul dengan apa yang sedang terjadi.
Diskusikan skenario terbaik seperti apa ya, dan bagaimana juga solusi-solusi yang bisa kita tawarkan bagi ya, PPU yang saat ini sedang memproses. Nah, saya sampaikan juga bahwa untuk keberangkatan Januari pun proses dokumen, aplikasi, ya, visa dan lain-lain kan harus disiapkan di bulan
kami negara negara yang baru mengirim jumlahnya juga tidak banyak ya
Diundur sampai dengan tahun depan, tentu penyebaran ini kan tetap ada ya. Maksudnya.
Ada Omikron juga mungkin juga kemudian kemungkinan besar masih tetap menyebar di sejumlah negara. Artinya sekali lagi berada pada titik yang belum bisa dipastikan kembali apakah memang Januari itu bisa berangkat atau masih melihat situasi lagi.

Ini. Yang kita tahu kan bahwa daya sebarnya yang sangat cepat. Gitu ya. Nah, yang kedua, kalau misalnya informasi kita

Tanggal berapa di awal Januari itu ya, maskapai itu bersedia mengirimkan, dan kita sudah mendapatkan beberapa informasi yang ya insya Allah ya bisa berjalan lancar gitu, tapi persiapan lebih matang. Nah, yang kedua juga tentang sistem ya, sistem deteksi kesehatannya, sistem untuk bisa menunjukkan validitas dokumen-dokumen, terutama dokumen kesehatan ya, terkait dengan vaksin.

meskipun protokolnya tetap harus kita jaga
Uji coba sistem itu, dan Januari kita sudah tinggal lari. Nah, kami juga melihat di beberapa negara seperti itu, Pak ya. Kunjungan kami, negara-negara yang baru mengirim jumlahnya juga tidak banyak ya. Yang 25 orang, 30, 25, 30 gitu. Dari beberapa negara yang kami ketemu dan kita bertanya-tanya, dan kita tanya juga pada otoritas negara-negara asing di Saudi. Memang belum banyak. Nah, tetapi sebagaimana pesan juga dari pemerintah Saudi, tolong kirimkan secara gradual, secara bertahap.
Ya, jumlahnya dari sedikit, lancar, tambah lagi lancar, tiga lancar, baru kita masuk ke
Aspek yang lebih normal, meskipun ya protokolnya tetap harus kita jaga. Jadi kira-kira seperti itu, Pak, desainnya. Ya, baik. Prof. Hilman, keputusan penundaan ini sebetulnya seberapa mengganggu?
Bagi kesiapan penyelenggaraan umroh ini paling tidak.
Apakah memang tidak signifikan?
Karena memang hanya ditunda saja.
Tapi semuanya tidak semuanya akan berjalan sebagaimana mestinya atau bagaimana, Prof?
Ya, kita tunda dulu.
Ya memang keputusan kita menunda sebetulnya Pak ya.
Kita menunda keberangkatannya.
Waktu keberangkatannya ya, tidak di akhir tahun lah.
Tidak minggu-minggu ini.
Tentu kalau tadi ya pertanyaannya kecewa atau tidak, ya semuanya kecewa.
Kita juga kecewa.
Kita dengan asosiasi itu ya hampir 2 hari sekali lah, Pak.
Siang, malam, sore, pagi ya untuk rapat mempersiapkan ini.
Dari mulai kepatuhan, protokol, menyepakati konsep, kemudian juga dokumen.
Dan semuanya itu sudah kita lakukan secara intensif ya.
Tapi dengan keputusan ini, ya meskipun masyarakat mungkin sebagian kecewa.
Termasuk juga para travel agent juga kecewa.
Tapi saya bahkan kami juga gitu ya.
Karena ini persiapan panjang yang sudah 2 bulan kita siapkan.
Tapi mudah-mudahan ini ada hikmahnya gitu ya.
Kita bisa dapat momentum yang lebih pas, lebih meyakinkan.
Dan jamaah umroh pun tidak terlalu dihantui dengan ketakutan.
Kalau misalnya kita sudah yakin dengan informasi yang kita dapat di bulan ini.
Januari kita juga sudah lebih nyaman lah.
Ini keputusan yang pahit pastinya, Prof.
Tapi memang harus diambil karena melihat situasi.
Jadi terakhir dari Prof. Hilman Latif sebagai Dirjen Penyelenggaraan Haji dan juga Umroh.
Dari Kementerian Agama.
Apa yang ingin Anda sampaikan bagi masyarakat yang mungkin sudah menunggu-nunggu?
Karena pasti sudah banyak sekali yang rindu untuk melakukan ibadah umroh.
Dan juga mungkin untuk semua asosiasi menyikapi kebijakan yang diambil oleh pemerintah ini.
Ya, saya ingin memberikan pesan kepada calon jamaah umroh.
Ya untuk tetap semangat.
Semangat di akhir tahun ini tetap diisi dengan kegiatan-kegiatan positif.
Kemudian juga tetap kita hati-hati.
Karena apa pun yang terjadi di Indonesia.
Dengan prevalensinya yang semakin menurun, semakin berkurang.
Inilah yang menjadi modal positif kita untuk bisa memberangkatkan jemaah ke Saudi nanti untuk melaksanakan umroh.
Yang kedua, saya ingin juga menyampaikan bahwa pastinya kami Kementerian Agama Republik Indonesia.
Mempertimbangkan berbagai hal.
Termasuk juga saran saran dari Asosiasi Penyelenggara Perjalanan Ibadah Umroh.
Masukan kami terima, kita diskusikan.
Dan kita cari solusi bareng.
Karena pada
Hakikatnya umroh itu kan ada di tangan PPIU.
Kami dari Kementerian Agama hanya memitigasi.
Dan ingin meyakinkan bahwa kita punya sistem dokumentasi kesehatan yang bisa terdeteksi oleh pemerintah Saudi Arabia.
Dan insya Allah.
Kalaupun diberangkatkan jumlah banyak, tidak ada masalah.
Itu aja, Pak, dari saya.
Mudah mudahan momen sepekan ke depan sampai dengan tahun baru bisa kita lewati.
Sehingga pandemi di Indonesia tetap terkendali.
Dan di tahun depan mungkin Januari sudah ada kepastian soal keberangkatan ibadah umroh ya, Pak Dirjen.
Karena tentu banyak sekali yang menantikan momen tersebut.
Terima kasih banyak Prof. Hilman Latif, Dirjen Penyelenggaraan Haji dan juga Umroh Kementerian Agama Republik Indonesia sudah bergabung bersama dengan kami.
Selamat malam Prof, sehat selalu, terima kasih.